Merebaknya wabah PMK membuat penjualan daging segar.
Di sejumlah pasar tradisional di Jakarta turun omsetnya.
Seperti di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan.
Pedagang yang sehari-hari menjual daging sapi potong segar ini.
Mengaku pendapatannya selama beberapa pekan.
Akibat kekhawatiran masyarakat untuk konsumsi daging merah.
Kita sebelum daging datang ke pasar kan.
Dari bos itu udah pilihan sapinya.
Jadi kalau misalkan emang sakit, ya nggak dipotong.
Tentu tidak semua konsumen khawatir dengan daging merah yang dijual di pasar.
Mereka lebih khawatir dengan peredaran daging kurban saat Idul Adha.
Yang lebih berpotensi terpapar PMK.
Ya, kekhawatiran tetap ada sih, tetap ada.
Ya takut termasuk kena penyakit PMK-nya itu.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memprediksi.
Kebutuhan hewan kurban Idul Adha tahun ini mencapai 47.000 ekor.
Sebagian besar hewan ini didatangkan dari daerah.
Adapun hingga pekan lalu, pemerintah menyampaikan
Tercatat ada 242 kabupaten kota.
Yang tersebar di 22 provinsi dengan kasus aktif PMK.
Agar PMK tidak semakin meluas,
Pemerintah telah perketat proses distribusi hewan ternak.
Pembeli hewan kurban pun diimbau untuk memastikan
Hewan kurban memiliki sertifikat sehat dari otoritas terkait.
Kalau untuk khawatir sebetulnya ada ya sebetulnya.
Cuman selama ini pedagang hewannya.
Atau yang menyediakan hewan kurban itu dia ada surat keterangan dari dokter.
Ya kita sih dengan jaminan seperti itu ya.
Ya kita sih sedikit tenang lah gitu.
Satu hal lagi yang harus diperhatikan agar hewan kurban tidak menyebarkan PMK.
Adalah pengelolaan limbahnya pasca disembelih.
Untuk mencegah penyebarluasan penyakit mulut dan kaki,
Pemerintah telah menghimbau kepada masyarakat.
Untuk melakukan pemotongan hewan kurban di rumah potong hewan.
Jika dilakukan di luar RPH,
Maka pemerintah menghimbau kepada masyarakat.
Untuk mentaati.
Sejumlah aturan supaya penyakit ini tidak semakin menyebar.
Dan menyebabkan masalah ekologis lebih lanjut.
Kementerian Pertanian membuat 12 ketentuan.
Pemotongan hewan kurban di luar RPH.
Di antaranya tempat pemotongan hewan kurban.
Mendapat persetujuan dari pemerintah daerah atau dinas setempat.
Tersedia fasilitas dan bahan untuk pembersihan dan disinfeksi.
Dan tersedia lubang galian untuk menampung limbah.
Adapun masyarakat menerima daging hewan kurban.
Juga diimbau untuk tidak mencuci daging yang diperoleh.
Ketua Umum Perhimpunan Peternak Sapi dan Kerbau Indonesia,
Hewan Nanang Purusubendro menyampaikan,
Daging yang terpapar PMK dan sehat
Tidak bisa dibedakan dari fisiknya.
Tidak ada perubahan warna, tekstur,
Atau bau yang bisa diamati.
Sehingga bila daging dicuci dan ternyata terpapar PMK,
Hal ini dikhawatirkan akan terbawa ke saluran air.
Dan menyebarkan virusnya.
Supaya potensi nempelnya virus di dalam permukaan luar daging itu.
Tercuci dan terbawa oleh aliran air tempat cucian itu.
cukup lama bisa bertahan hidup di alam bebas.
Di tanah bisa sampai lebih dari 1 bulan.
Di sepatu, di air, itu yang akan kita hindari.
Nanang mengingatkan bahwa virus PMK tidak bisa menyebar ke manusia.
Sehingga selama daging kurban dimasak dengan baik,
Maka aman untuk dikonsumsi.
Meski begitu, manusia bisa menjadi sarana penyebarluasan penyakit ini.
Sehingga harus mengambil langkah yang tepat.
Agar mata rantai PMK dapat segera diputus.
Indra Hadi, Jakarta.